Pemerintah Kota Balikpapan akan menerapkan aturan bagi pendatang wajib menunjukkan hasil PCR yang negatif COVID-19, bukan lagi hasil rapid test.
Nah, hal ini menyusul kecenderungan peningkatan kasus COVID-19 di Balikpapan yang berasal dari pendatang.
Wali Kota Balikpapan Rizal Effendi menyatakan rencananya mulai tanggal 3 Juni 2020.
Pemerintah kota akan mewajibkan pendatang menunjukkan hasil PCR negatif COVID-19.
Pemkot Balikpapan tidak lagi akan menerima hasil rapid test yang selama ini menjadi acuan bagi pendatang yang masuk.
Hal ini dilakukan menyusul dalam beberapa hari terakhir ini jumlah kasus COVID-19 di Balikpapan mengalami peningkatan yang justru datang dari luar kota.
Hal ini pun disampaikan Wali Kota Balikpapan di hadapan puluhan perwakilan perusahaan di Balikpapan yang hadir dalam sosialisasi persyaratan datang ke Balikpapan.
Lebih lanjut, Rizal mengatakan syarat penyertaan PCR ini sekaligus untuk persiapan Kota Balikpapan.
Melakukan tatanan kehidupan baru.